Berdiri di dekat persawahan milik warga kampung Cihamerang,
Desa Banjaran Wetan, Kabupaten Bandung.
Tak ada yang menyangka jika bangunan dengan arsitektur.
Kerajaan Sunda ini adalah sebuah pesantren.
Ya, berdiri sejak tahun 2012.
Pondok Pesantren Mukul Ibadah Kedaun Sereh.
Mengusung konsep perpaduan antara agama dan budaya.
Tak berbeda dengan pesantren lainnya.
Setiap hari, para santri menimba ilmu agama Islam.
Dengan dibimbing pimpinan pondok pesantren.
Namun, jika diperhatikan dengan seksama,
Bangunan pondok pesantren ini didominasi.
Dengan bangunan kerajaan Sunda zaman dulu.
Ornamen-ornamen yang dipajang di hampir
Setiap sudut lingkungan pesantren ini pun.
Kental dengan nuansa Sunda seperti kujang.
Keris, hingga makam yang berada di dalam lingkungan pesantren.
Dari segi busana pun,
Para santri menggunakan batik corak Sunda.
Dengan ikat kepala Sunda yang khas.
Selain itu, kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler.
Yang diikuti oleh santri dan santriwati di ponpes ini.
Juga sangat khas dengan budaya Sunda.
Seni musik tradisional Sunda ini misalnya.
Ada juga ekstrakurikuler pencak silat.
Menurut pimpinan Ponpes Mukul Ibadah Kedaun Sereh,
Terdapat empat elemen kesundaan di luar sisi keagamaan.
Yang diterapkan di ponpes yang dipimpinnya.
Yakni adab dan tata krama, bahasa, bangunan dan pakaian.
Jadi kalau diibaratkan Islam itu.
Adalah ruhnya, budaya itu adalah raganya.
Antara ruh dan raga itu satu kesatuan yang utuh.
Tidak bisa terpisahkan.
Dan yang terakhir, karena kita berada dalam
Wilayah negara kesatuan Indonesia.
Maka kita juga harus menumbuhkan sifat nasionalisme.
Sementara itu, para santri dan santriwati mengaku senang.
Dan betah mondok di sini.
Nuansanya lebih ke Sunda.
Bangunan-bangunan juga lebih kayak Sunda-Sunda zaman dahulu.
Cuman zaman dulunya ada, zaman modernnya juga ada gitu.
Meski baru berjumlah 24 orang santri dan santriwati,
Namun, pondok pesantren ini sebenarnya bisa menampung.
Sekitar 70 orang santri untuk saat ini.
Kurikulum pesantren ini juga akan ditambahkan.
Dengan bidang teknologi agar lulusannya bisa bersaing di dunia kerja.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.